Lima murid SD dan SMP yang tertangkap saat mengendarai sepeda motor tanpa helm.
SIM dan STNK dihukum membaca teks Pancasila.
Hal ini dilakukan polisi Surabaya saat menggelar operasi Patuh Semeru 2016.
Kepolisian Sektor Gubeng, Surabaya, Jawa Timur menggelar Operasi Patuh Semeru 2016.
Di kawasan Jalan Kalibokor, Sabtu siang.
Mereka menangkap 5 murid SD dan SMP yang menggunakan sepeda motor tanpa helm.
Berusaha memutar arah.
Saat diminta dokumen, mereka juga tidak membawa STNK dan tidak memiliki SIM.
Polisi kemudian menghukum para siswa ini untuk membaca teks Pancasila.
Sebagai sanksi pelanggaran lalu lintas.
Polisi juga akan memanggil orang tua mereka untuk pendataan dan pembinaan keselamatan berlalu lintas.